Undang-Undang Dasar 1945 itu satu abad Indonesia itu adalah tahun 2045. Bersatu, maju, adil, makmur. Ada kata maju, kata merdekanya di mereka bersatu, berdaulat, adil, makmur. Lima.
Kita optimis itu akan terungkap dengan benar. Itu aja, karena itu perintah Presiden.
Sana aja itu kan ada teknik-teknik dan strategi penyidikan, penyelidikan. Itu.
Polri udah punya, tapi sudah ada juga perintah dari Presiden, jangan main-main kan gitu. Harus.
Dibuka sebenar-benarnya, jangan sepihak. Semua harus dilihat dan dipertimbangkan.
Itu aja. Dan saya percaya Mabes Polri, tim khusus, Komnas HAM, Kompolnas juga akan maju ke situ.